Pasangan calon wali kota Medan Bobby Nasution dan calon wakil wali kota Medan Aulia Rahman.
Bersama 11 pasangan calon kepala daerah di Sumatera Utara menerima surat rekomendasi PDIP. Muhammad Egi Afif Nasution.
Mereka diusung PDIP untuk bertarung pada Pilkada 9 Desember 2020.
Setelah mendapatkan surat rekomendasi PDIP sebagai bakal calon wali kota Medan.
Bobi Nasution menyampaikan pidato.
Bobi bertekad menjalankan amanah dengan penuh tanggung jawab.
Saya membawa semangat kolaborasi untuk membangun Kota Medan.
Di mana semangat ini lahir dari semangat gotong royong Bung Karno.
Semangat kolaborasi ini akan kami jadikan sebagai penguatan kepada seluruh elemen partai.
Sementara itu saat ditanya pencalonan dirinya jadi ajang politik dinasti.
Menantu Presiden Jokowi menyatakan pencalonan dirinya merupakan hak sebagai warga negara. Nggih.
Untuk dipilih dan memilih dalam pilkada. Selamat atas kelahiran.
Jadi kalau dinasti.
Saya rasa kami sebagai warga negara Indonesia juga berhak ikut.
Karena kami juga memiliki hak pilih dan hak dipilih. Jadi saya rasa itu suatu

DPD PDI Perjuangan Provinsi Sumatera Utara menyatakan.
Pemberian rekomendasi melalui tahapan yang panjang.
Di samping mendapat masukan dari bawah,
Proses juga dilakukan secara terbuka.
Yang dapat diikuti oleh setiap warga negara Indonesia.
Proses penjaringan PDIP mereka nyatakan fair.
Dan tidak ada perlakuan khusus untuk Bobby. Megan.
Saya melihat kepentingan masa depan satu wilayah ke depan.
Ketika melalui proses penjaringan itu.
Fair dan kemudian tidak ada perlakuan yang khusus.
Termasuk ada Mas Bobi.
Termasuk kepada Mas Gibran sekalipun.
Selain Bobi, juga diumumkan bersama pasangan calon wali kota Binjai dan Sibolga. Ya, semuanya berdiri.
Calon Bupati Karo, Asahan, dan Pakpak Barat, Simalungun, Toba, Tanjung Balai,
Nias Utara, Nias Barat, Labuhan Batubara.
Sebelum mengikuti pengumuman dan penyerahan rekomendasi calon kepala daerah Pilkada serentak tahun 2020.
Peserta nonton bareng di DPD PDIP Sumut diwajibkan mengikuti rapi tes. Pernah surga.
Hanya yang dinyatakan non reaktif yang boleh masuk.

Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara. Budianto Surbakti. Ya,